Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto dalam wawancara bersama produser lapangan Heranov Al-Basir mengaku.
Telah mempersiapkan nama jika Presiden Joko Widodo nantinya mengakomodir kader Golkar di pemerintahan.
Selain itu, Novanto mengungkap Golkar akan memperkuat eksekutif, bukan malah membuat gaduh setelah keluar dari Koalisi Merah Putih.
Bagaimana dengan formatur terbaru dari kepengurusan DPP Golkar 3 tahun ke depan?
Apakah Setia Novanto akan mengakomodir pihak kubu Agung Laksono atau dulu dikenal dengan Munas Ancol?
Berikut petikan wawancara Heranov dengan Setia Novanto beberapa waktu lalu. Pak Novanto, kita tahu nama
Idrus Marham dan Pak Nurdin Halid yang kita tahu bahwa itu berasal dari katakanlah kubu dari Pak Ical sebelumnya. Bagaimana dengan mengakomodir dari pihak Pak Agung Laksono dalam kepengurusan DPP nantinya, Pak? Ya, memang ini waktu sangat pendek sekali di dalam pengurusan ini. Ini saya sudah lakukan terutama sebelum saya terpilih juga di fraksi.
Saya selaku ketua fraksi menyatukan antara kubu Pak Agung dan juga kubu Pak Aburizal Bakrie.
Dan tentu di dalam pengurusan dalam waktu dekat ini, itu saya akan masukkan dari kedua kubu ini.
Kemarin memang hanya susunan yang ada karena waktunya memang waktu yang sangat pendek.
Tapi berikutnya nanti adalah orang-orang yang penting di Pak Agung pasti akan.
Masuk seperti Pak Jainuddin Amali terutama ya, karena sebagai Ketua OC itu kita menjadi prioritas.
Ada beberapa lagi yang dari Pak Agung itu akan jadi prioritas untuk masuk di sini.
Dan mudah-mudahan semua akan kita masukkan juga unsur-unsur yang dari para pihak-pihak senior-senior yang memang sudah memberikan tempat ya.
Terus para kaum muda ini juga kita akan berikan tempat.
Yang baik supaya regenerasi terus akan berjalan gitu.
Tujuh lawan Bapak kemarin itu adalah Pak Ade Komarudin salah satunya menjadi ketua DPR.
Nantinya bagaimana Pak di DPR? Apakah ada rotasi nanti?
Katakanlah penyegaran dari Partai Golkar untuk kepengurusan di DPP dan DPR nanti.
Ya, pertama saya di tujuh kandidat yang ada itu, saya menilai adalah mereka adalah putra-putra terbaik ya.
Saya memberikan kontribusi yang besar kepada kepentingan Partai Golkar.
Tentu ini saya ajak untuk bisa bergabung bersama-sama.
Mereka juga punya tim pemenangannya juga tentu saya akan perhatikan.
Supaya ini saya yakin menjadi kekuatan yang besar.
Yang penting dalam waktu yang sangat pendek.
Ini merupakan waktu 3 tahun setengah.
Saya minta orang yang ditempatkan.
Orang yang betul-betul bekerja, bekerja, dan bekerja.
Karena ini saatnya bekerja, maka saya juga udah.
Lintingkan baju saya untuk bekerja.
Jadi ini memang dari awal saya pemilihan saya sudah melakukan untuk inilah saatnya.
Dan saya akan lakukan dengan 100 kali kerja, 100 hari kerja.
Dan kedua juga akan menjadi 3 tahun kerja.
Ini saya program yang saya sudah mulai programkan.
Pak Novanto ini kan Pak.
Aburizal Bakrie ditunjuk sebagai Ketua Dewan Pembina.
Ada kekhawatiran dari publik, Pak.
Ini akan terjadi matahari kembar.
Katakanlah begitu.
Apakah tidak akan terjadi?
Siapa yang akan menjadi matahari nanti Pak di kepengurusan yang baru nanti?
Saya sudah biasakan hubungan saya dengan Pak Aburizal Bakrie juga dengan senior lain.
Tentu sebagai Ketua Dewan Pembina.
Tapi saya sebagai ketua umum tentu mempunyai hak prerogatif memutuskan segala sesuatunya.
Dan ini Pak Aburizal Bakrie sudah mengatakan dengan jelas bahwa kamu sebagai ketua umum silahkan untuk memimpin.
Dan semuanya adalah kamu putuskan dengan hak prerogatif kamu.
Jadi ini yang memang hubungan ini sudah kita bina bertahun-tahun, yang di mana saya menjadi ketua DPR, ketua fraksi.
The.
Beliau tidak pernah memberikan instruksi-instruksi hal-hal yang berkaitan dengan apa yang menjadi keputusan yang sudah menjadi program dari Pak Aburizal Bakrie.
Nah, sekarang sebagai pembina ini tentu mekanismenya sudah kita sepakati bersama untuk bisa memajukan Golkar ke depan.
Jadi ini ya, nggak usah, saya rasa nggak perlu khawatir masalah itu.
Dalam hal pengambilan kebijakan strategis, Pak Aburizal Bakrie ini juga didengarkan nanti suaranya.
apakah nanti keputusan pak abu rizal bakri akan diberikan
Pak Aburizal Bakrie ini harus ditindaklanjuti atau keputusan ada di tangan Bapak nanti, Pak?
Ya, pertama Pak Aburizal Bakrie adalah seorang yang profesional, yang orang bijaksana, dan dia mengerti beliau itu apa yang harus dilakukan dalam memberi nasihat-nasihat.
Dan saya selaku ketua umum tentu mempunyai suatu kebijakan-kebijakan yang harus saya jalankan.
Baik.
Kepada.
Struktur vertikal dan horizontal.
Karena manajemen yang saya lakukan itu selalu mengarah kepada manajemen yang profesional.
Untuk itulah di dalam menyangkut perwujudan daripada transformasi partai yang modern, yang kuat, solid, dan berakar untuk kejayaan Partai Golkar.
Maka inilah manajemen organisasi, manajemen keanggotaan, dan manajemen masalah kaderisasi ini.
Akan kita lakukan dari pusat sampai ke bawah.
Hari kerja saya ini yang pertama akan saya rekonsiliasi dari pusat sampai ke daerah-daerah itu kita.
Sempurnakan masalah pengurus kecamatan, kelurahan, desa.
Dan kedua, kekuatan DPD 1, DPD 2 itu akan kita perkuat.
Dan ada juga yang berkaitan dengan 3 tahun.

Yang pertama tentu saya akan menyiapkan dalam mewujudkan transformasi partai yang modern.
Karena kita sudah janji saya pada saat saya keliling ke 34 provinsi.
Maka saya sudah minta izin sebelumnya kepada tingkat 1 dan 2 untuk kita mengimplementasikan, mewujudkan kerjasama dengan pemerintah.
Karena kita jadi zaman Pak Ustadz Bakri secara legislatif.
Telah membuat suatu program yang berkaitan adalah visi negara kesejahteraan sampai 2045.
Ini kita wujudkan untuk bisa membantu pemerintah.
Pak Novanto, ini kan kemarin sudah diputuskan bahwa Golkar ini akan sudah keluar dari koalisi Merah Putih ya Pak ya? Iya.
Bagaimana Golkar memperkuat pemerintah nanti?
Ada kekhawatiran nanti Golkar akan seperti di era Pak SBY, malah menggerogoti pemerintahan Pak SBY sebelumnya.
Pertama bahwa apa yang dilakukan Pak Saumlaki di dalam memimpin KMP ini kan sangat baik ya, dan kekompakannya.
Dan tentu ini apa yang sudah dibutuhkan Pak Bakrie saya harus menindaklanjuti.
Tetap bergabung dengan pemerintah, itu pun sudah sebelumnya sudah bicarakan dengan Pak Prabowo.
Udah dibicarakan dengan teman-teman yang lain.
Tapi KMP ini berjalan semuanya dengan baik. Gitu.
Berjalan dengan seksama.
Saya melihat adanya positifnya KMP.
Yaitu kalau ada hal-hal menyangkut masalah pemerintah itu hanya memberikan suatu koreksi-koreksi secara konstruktif ya.
Tidak ada hal semuanya.
KMP juga mendukung pada pemerintah.
Tidak ada yang tidak mendukung kepada pemerintah.
Tentu saya akan lebih dulu konsultasi kepada KMP karena Pak Tanduk waktu itu kan Pak Aburizal Bakrie.
Nah, sekarang bagaimana yang terbaik untuk masalah ke depan?
Kalau Pak Abu Bakrie masih bersama-sama untuk melakukan itu dan dikendaki, saya pun tidak ada masalah gitu ya.
Di dalam hal masalah memimpin KMP tersebut. Ya.
Pak Novanto kita mendengar bahwa ada tawaran dari istana.
Katakanlah begitu. Untuk Golkar nantinya 2 kursi.
Siapa kader yang sudah dipersiapkan, Pak?
Kabarnya Pak Idrus Marham nih untuk maju ke istana.
Saya tentunya sangat terima kasih sekali kepada pemerintah ya.
Bahwa di dalam pemilihan presiden, kalau ada reshuffle itu hak prerogatif presiden.
Apa pun yang diputuskan tentu saya akan memberikan apresiasi dan menghormati.
Namun kalau siapanya tentu saya harus mengadakan suatu evaluasi.
Nah, nanti pada akhirnya saya bikin surat kepada Presiden.
Ini kalau masih ada kesempatan yang baik.
Dan juga betul-betul kader Golkar ini diberikan tempat, tentu ini akan menjadikan penghormatan saya.
Selaku Ketua Umum Partai Golkar.
Ini tentu memberikan apresiasi yang penuh untuk mendukung.
Apa yang kalau seandainya ini memang.
Ada kesempatan untuk diberikan.
Akan kader kami untuk masuk kepada jajaran itu.
Jangan-jangan 7 lawan Bapak di pemilihan ketum kemarin ini sudah dipersiapkan mungkin.
Disodorkan namanya, Pak.
Bagaimana dengan komunikasi Bapak sejauh ini dengan 7 lawan Bapak kemarin di pemilihan?
Ini 7 kandidat atau penjuru angin ini kemarin memang terjadi pada saat sebelum pemilihan.
Memang tujuh-tujuhnya itu berbeda pandang.
Tapi secara pribadi.
Saya pada waktu itu hubungkan terus saya lakukan secara harmonis mungkin.
Tentu saya sangat menghormati, menghargai daripada calon caketum-caketum pada waktu itu.
Dan terwujudlah pada hari ini saya sudah memberikan suatu konkret.
Kalau ini mau bersama-sama tentu akan menjadikan.
Dan ada beberapa yang memang sudah seperti Pak Indra Bambang Utoyo.
Sebelum adanya pemilihan sudah mengatakan bahwa sama-sama bergabung.
Ini memberikan apresiasi saya.
Kepada yang memang sebelum ada pemilihan sudah memberikan kontribusi besar untuk bergabung.
Ini tentu menjadi perhatian-perhatian.
Dan akan menjadi catatan saya.
Terima kasih Pak Setya Novanto.
Kita tunggu janji Bapak untuk menggerakkan mesin partai dan upaya rekonsiliatif.
Demi kejayaan Golkar yang 2 tahun terakhir kita tahu bahwa.
Demikian perbincangan saya dengan Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto.